Belum selesai dengan pandemi COVID-19, dunia sudah diguncang dengan kemunculan penyakit hepatitis misterius yang banyak menyerang anak-anak.
Di Indonesia sudah ada 3 kasus kematian yang diakibatkan hepatitis misterius.
Dan hingga kini sejumlah ahli masih terus meneliti asal-usul dan penyebab penyakit ini.
Meski belum ada titik terang yang menjelaskan secara pasti biang kerok di balik penyakit ini.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan kemungkinan adenovirus menjadi salah satu penyebab infeksi hepatitis misterius.
Dan berikut cara mencegah anak dari hepatitis akut yang kami kutip dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Langsung saja kita simak apa saja pencegahan yang harus dilakukan oleh orang tua dan juga Anda pribadi sebagai orang dewasa.
Untuk saluran pencernaan atau saluran cerna, yang pertama perhatikan adalah cuci tangan dengan sabun sebersih mungkin.
Jika Anda akan masuk mal atau anak-anak Anda dibawa menuju ke tempat publik.
Harus disarankan mencuci tangan selama
Detik guna meminimalisir virus tidak hanya COVID-19, tapi juga virus dari hepatitis akut ini.
Dan juga diperhatikan bahwa jika Anda juga membawa hand sanitizer untuk anak-anak Anda,
Tapi disarankan lebih baik untuk mencuci tangan di kamar mandi atau toilet yang ada di beberapa tempat yang ada di tempat publik ataupun di rumah.
Yang kedua, kita harus perhatikan juga untuk bekal anak-anak Anda di sekolah.
Dinas Pendidikan dan juga beberapa sekolah yang ada di sejumlah daerah menyarankan.
Membawa bekal dari rumah, bekal itu harus juga dengan gaya hidup sehat.
Yang pertama harus matang dan juga diperhatikan adalah bersih untuk makanan ini.
Pola hidup sehat harus diperhatikan untuk membawa bekal anak-anak di rumah.
Dan diminta untuk anak-anak yang berada di kantin.
Tidak berbelanja di sana dan disarankan juga tutup ya untuk sementara waktu untuk menghindari adanya penyebaran virus dari hepatitis akut.
Dan disarankan juga untuk membawa alat makan sendiri atau wadah dari rumah.
Yang ketiga kita lihat untuk saluran cerna untuk mencegah penyakit ini.
Anda harus perhatikan anak-anak Anda untuk tidak berada dekat orang sakit atau hindari orang sakit guna mencegah penyebaran.
Ini gunanya untuk meminimalisir penyebaran dari hepatitis akut, termasuk juga jika Anda berada dengan anak-anak Anda di rumah.
Yang perlu diperhatikan adalah untuk selalu menyapu rumah, membersihkan rumah dengan baik, bersih, clean.
Apalagi jika Anda berada di tempat umum juga diperhatikan untuk berada di kawasan yang kumuh.
Tidak disarankan untuk berada di posisi tersebut.
Kita akan coba lihat untuk.

Saluran pernafasan bagi anak-anak Anda jika anak Anda berada di luar rumah.
Yang perlu diperhatikan adalah untuk saluran pernafasan jika Anda berada di rumah.
Kurangi mobilitas terlebih dahulu dengan orang lain atau tetap stay home.
Ini menjaga juga meminimalisir dari penyakit hepatitis akut ini.
Jika tidak ada keperluan mendesak, tidak perlu keluar rumah.
Tetap berada di rumah, ini sama ya. Kalau kita lihat dari pencegahan penyebaran COVID-19.
Kemudian yang kedua ada perempuan ya atau anak kecil perempuan menggunakan masker.
Ini artinya harus tetap memakai masker jika berada di tempat umum.
Ini perlu diperhatikan jika berada di tempat umum tetap gunakan masker.
Tidak perlu Anda berada di luar rumah berlama-lama dan tetap menggunakan masker.
Kemudian yang ketiga, kita simak untuk pencegahan dari saluran pernafasan untuk penyakit hepatitis akut.
Jaga jarak, ini penting juga bagi anak-anak Anda berada di lingkungan rumah atau sekolah.
Tetap harus jaga jarak, meminimalisir dari penyakit hepatitis akut ini.
Minimal 2 meter, menghindari kerumunan juga ini disarankan bagi anak-anak Anda.
Apalagi untuk sementara waktu dihimbau menghindari dulu.
Renang di tempat umum.
Dan tentunya peran dari orang tua sangat dibutuhkan ya.
Dalam pengawasan anak, tentunya pola hidup sehat harus tetap diutamakan.